Karena Bapak ingin meringankan beban ibu, kan?
Bapak peduli sama ibu kan?
Kalau Bapak bisa, kenapa Febri enggak?
Itu masalah lain, Neng.
Bapak kerja di warungnya Om Koswara.
Supaya Bapak bisa mendapatkan uang lebih.
Supaya kamu bisa sekolah sampai tinggi.
Mang Ocat nggak makan?
Jangan diturutin, gak nafsu makan Mang Ocad.
Nanti malah jadi sakit.
Tadi saya lihat rumah Mang Ocat.
rumah mau ngocat
Memangnya Mang Ocat sama Ceu Yuyun.
Mau tinggal bareng?
Ceyuyun mau tinggal sama suami barunya di situ.
Daripada sakit hati, mendingan dijual aja.
Mau dijual gimana, Mang?
Cicilannya aja belum lunas.
tidak k apex
bisa nanti sedikit
Kenapa tengkorak-tengkorak itu ada di belakang rumah Wa?

apakah dihalang sampai sudah hidup
Apa ada hubungannya dengan Idan?
Apa mungkin di Ciraos ini pernah terjadi pembunuhan massal bayi?
Atau ada uji coba senjata kimia.
Tapi kenapa hanya bayi yang meninggal?
Apakah ada virus khusus yang disebarkan di Ciraos yang hanya bisa membunuh bayi?
Bisa jadi begitu, Komandan.
Saya jadi teringat kisah Nabi Musa alaihissalam.
Di mana bayi laki-laki dibunuh.
Apa kejadiannya sama?
Jangan-jangan oleh penguasa Ciraos zaman dulu dicurigai akan lahir seorang pemimpin besar.
Yang akan menyingkirkan penguasa itu.
Sehingga semua bayi yang baru lahir dibinasakan.
Dalam kisah Nabi Musa alaihissalam.
Bayi yang diselamatkan itu dengan cara dihanyutkan, Komandan.
Berarti kita harus cari sungai.
Febri nggak.

Kamu jadi TKW?
Kamu tidak boleh jadi pembantu.
Febri udah besar, Pak.
Febri bukan anak kecil lagi.
Tugas Febri itu sekarang mengurus orang tua.
Seperti Bapak mengurus Febri.
Kenapa Bapak masak di warung Om Koswara?
Karena Bapak ingin meringankan beban ibu, kan?
Bapak peduli sama ibu kan?
Kalau Bapak bisa, kenapa Febri enggak?
Itu masalah lain, Neng.
Bapak kerja di warungnya Om Koswara supaya Bapak bisa mendapatkan uang lebih.
Supaya kamu bisa sekolah sampai tinggi.
Kalau Bapak bisa.
Kenapa Febri enggak?
Itu masalah lain, Neng.
Bapak kerja di warungnya Om Koswara supaya Bapak bisa mendapatkan uang lebih.
Supaya kamu bisa sekolah sampai tinggi.
Kalau Bapak bisa mendapatkan uang lebih banyak dari Ibu.
Suruh ibu pulang aja, Pak.
Neng, kalau dua-duanya bekerja.
Akan lebih cepat dan lebih mudah mendapatkan uangnya.

Bapak dan Ibu kerja supaya Febri dapat pendidikan tinggi, kan?
Tapi Febri di rumah nggak punya teman, Pak.
Bapak titipin Febri ke taman bacaan supaya Febri belajar, kan?
Padahal dulu Bapak punya banyak waktu buat ngajarin Febri.
Untuk ngajak Febri ngobrol.
Tapi sekarang waktu itu udah habis.
Untuk masak dan ngobrol sama teman-teman Bapak.
Itu yang Bapak bilang peduli sama Febri.
Bapak teh kerja bukan buat Febri.
Tapi untuk diri Bapak sendiri.
Bapak kerja supaya Bapak terlihat seperti kepala rumah tangga, kan?
Bapak kerja karena Bapak malu.
Semua kebutuhan hidup Bapak, Ibu yang biayain.
Kerjain.

bapak bisa mencari keuntungan
bapak bisa mencari keuntungan
Febri ulangi.
Ya Pak, kalau.
Bapak bisa mendapatkan uang.
Lebih banyak dari ibu.
Suruh ibu pulang ke Ciraos saja.
Untuk ngurusin Febri. Bapak teh juga harus ngurusin Febri.
Bukan cuma ngurusin uang, pendidikan atau pakaian Febri.
Tapi Bapak harus selalu ada waktu buat Febri.
Assalamualaikum.
Kamu ribut lagi sama Pebri, Kum?
Febri makin hari makin sering saja membantah saya.
Kamu mah gak kasihan sama anak, Kum.
Masa anak diajak ribut terus?
Saya nggak ngajak berantem doi.
Saya nggak pernah berantem sama Jennifer.
Kamu sama Jennifer baik.
Sama Debbie baik.
Ini sama anak sendiri berantem.
Saya nggak ngajakin Febri berantem, Doi.
Saya dengar, Kum, tadi kamu di dalam ribut sama Pebri.
Febri itu bantah saya.
Terus suara saya jadi agak lebih keras.
Yang namanya ribut mah pasti suaranya keras atukum.
Kalau ngomongnya pelan itu namanya bisik bisik.
Saya mulai mikir, Doi.
Kenapa saya ikut jualan di warung Koswara?
Jangan-jangan Pebri benar.
Saya masak buat Koswara karena saya merasa malu karena saya tidak kerja.
Febri menyuruh saya untuk memanggil Esi pulang.
Kalau saya emang bener-bener pengen bekerja.
Saya masih belum berani.
Saya takut nggak mampu menghidupi Esi.
Gak mampu menghidupi Pebri.
Saya jadi bingung.
Saya kerja ini sebenarnya untuk apa?
Apakah untuk masa depan